Ah, baik, ada yang bisa saya bantu, Pak?
Kami ingin meminta keterangan atas laporan tentang keterlibatan Anda dalam kasus penculikan cucu dari Retno Haryokusumo.
Abi kita bawa aja ke rumah sakit ya.
Gak semudah itu.
Aku harus cari uang ke mana?
Untuk bawa Abi ke rumah sakit.
Kalau aku menyerah dan kembalikan Abi kepada Mama.
Nisa akan mencelakai dia.
Nyawa Abi tetap dalam bahaya.
Berikan aku petunjukmu.
Klinik Bersalin Mutiara Ananda.
Kita masih bisa mencari petunjuk dari sini.
Saya harus menemukan ibu kandungnya.
Kalau sampai kondisi Abi terus menurun.
Atau terjadi apa-apa sama Abi.
Ibunya harus bisa menyelamatkan dia.
Tolong kalian jaga Abi dulu.
Siapa ibu dari bayi ini, Sus?
Kira-kira 7 tahun yang lalu.
Saya masih belum bekerja di sini.
Sebentar ya, saya tanyakan kepada suster senior saya.
Ini sus, ada yang mencari data ibu bayi ini.
Sudah ada dua wanita yang menanyakannya pada saya.
Tapi siapa satunya lagi?
Boleh saya tahu siapa aja yang sudah menanyakan tentang informasi foto ini?
Ciri-cirinya yang pertama,
Ibu-ibu setengah baya, cantik.
Tapi tidak meninggalkan identitas.
Sepertinya seusia Ibu.
Dia meninggalkan kartu nama untuk menghubunginya sewaktu-waktu kalau ada informasi tentang foto ini.
Kartu nama, Sus.
Boleh saya lihat kartu namanya?
Apa mungkin Reva ibu kandung Abi?
Maaf dok, ada yang mencari dokter.
Suster, kan saya udah bilang kosongin schedule saya lagi sibuk ini.
Maaf dok, ini dari kepolisian.
Jangan-jangan ada sesuatu terjadi sama Abi sama Dewi.
Pak, ya Pak, saya Fahri Agra, silakan duduk.
Baik, ada yang bisa saya bantu, Pak?
Kami ingin meminta keterangan atas laporan tentang keterlibatan Anda dalam kasus penculikan cucu dari Retno Haryokusuma.
kalau tidak aku akan menunggu

Sok pintar kamu.
Saya tahu kapan saya harus diam.
Dan kapan saya harus bersikap.
saya tidak tahu apa yang akan terjadi
Gak mungkin perempuan itu.
Dia wanita yang membuat Mas Bayu berkhianat padaku.
Dari mana dia mengenal Mas Bayu?
Bagaimana mungkin Abi dilahirkan oleh perempuan seperti Reva?
Atas dasar apa saya dibawa ke sini?
Dan ada laporan dan keterlibatan saya.
Dalam penculikan pasien saya sendiri, Abimanyu.
Kami akan memeriksa semua kemungkinan yang ada, Pak.
Saksi atau apa pun yang pernah terlibat hubungan dengan Ibu Dewi dan Abimanyu.
Sesuai dengan keterangan Ibu Retno, Pak.
Bu Retno, maaf Bapak, tapi mungkin ini belum bisa disebut sebuah penculikan.
Karena Bapak, selama ini Bu Dewi itu adalah walinya Abi.
Bu Dewi yang membawa Abi ke rumah sakit.
Merawat Abi di rumah sakit.
Bu Dewi lah yang menandatangani semua prosedur yang harus dilakukan untuk merawat pasien.
Dan setahu saya sebagai dokternya Abi.
Saya tidak pernah melihat legalitas atau bukti.
Pengalihan hak asuh Abi dari Bu Dewi ke Bu Retno.
Itu berarti selama ini sampai detik ini.
Kalau begitu, artinya ini penculikan seperti apa, Bapak?
Tapi Pak, Abimanyu dan Ibu Dewi dinyatakan hilang.
Dan info ini tidak sampai kepada Bu Retno.
Menurut keterangan dari Ibu Retno,
Pak Dokter adalah orang yang paling dekat dengan mereka.
Bapak tahu di mana mereka sekarang berada.
Saya deket sama Abi karena Abi itu adalah pasien saya, Pak.
Semua dokter yang punya pasien yang kondisinya seperti Abi itu harus dekat.
Harus mengenal passionnya.
Dan selama ini saya juga tidak tahu keberadaannya Bu Dewi dan Abi.
Bapak bisa cek pada saat Abi dibawa dari rumah sakit.
Saya dalam perjalanan pulang.
Baiklah, Pak. Kami akan menindaklanjuti informasi dari Bapak.
Dan untuk sementara ini Bapak tercatat sebagai saksi.
Kalau begitu kami terima kasih, Pak, informasinya.
terima kasih pak
Pak ya. Ya. Saya permisi. Kok kaki Abi nggak bisa digerakin?
Oh iya. Makasih, Pak.
terima kasih pak
Au, ya ampun, Nak.
Hati-hati.
Sampai jumpa.